Varian COVID-19 Omicron XE dan XJ menjadi potensi ancaman baru terhadap peningkatan jumlah kasus COVID-19 di Indonesia.
Meski begitu, Satgas Penanganan COVID-19 menyatakan varian XE dan XJ masih belum terdeteksi masuk ke Indonesia.
COVID-19 terus bermutasi, melahirkan varian-varian baru.
Varian terakhir COVID-19 yang ditemukan oleh Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO adalah varian XE.
Setelah varian XE, kini varian XJ diduga telah muncul di Thailand.
Epidemiolog Universitas Indonesia Triunis Miko Wahyono menjelaskan.
Varian XE adalah hasil dari rekombinan subvarian BA1 dan BA2 dan ditemukan pertama kali di Amerika Serikat.
Sementara varian XJ adalah hasil lain dari percampuran varian BA1 dan BA2 dan ditemukan pertama kali di Finlandia.
Menurut Tri Yunis Miko, dampak dari munculnya varian XE dan XJ jika menginfeksi manusia, gejalanya diprediksi akan lebih ringan.
Hal ini bisa terjadi karena hasil mutasi satu varian Omikron sudah memiliki banyak protein.
Sehingga gejalanya akan lebih ringan dibandingkan Omikron asli.
Varian mutasi antara Delta dan Omicron disebut Tri Yunis lebih berbahaya dibandingkan varian XE dan XJ.
Tri Yunis Miko menjelaskan, vaksin dosis 1 hingga booster tak cukup untuk mencegah penyebaran varian XE dan XJ jika nanti sampai masuk ke Indonesia.
Kombinasi vaksin dan
Disiplin menerapkan protokol kesehatan menjadi kunci mencegah penyebaran COVID-19.
Begitu juga XE dan XE tidak bisa mungkin dicegah dengan vaksinasi.
Jadi menurut saya cara-cara yang mungkin bisa mencegah adalah ya vaksinasi juga, ya jaga jarak juga, dan pakai masker juga begitu.
Kalau satu saja tidak bisa.
Sementara juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19, Wiku Adhisa Smito menyatakan,
Virus varian XE belum masuk ke Indonesia.
Wiku meminta kepada masyarakat untuk tidak panik karena rekombinan COVID-19 bukanlah hal yang baru.
Namun, WHO menekankan perlunya penelitian lebih lanjut terkait temuan awal ini.
Sejauh ini menurut Kementerian Kesehatan, varian yang pertama kali ditemukan di Inggris ini belum ditemukan di Indonesia.
Epidemiolog UI Tri Yunis Miko menyebutkan bahwa dengan banyaknya pelonggaran-pelonggaran yang diberlakukan pemerintah,
Termasuk dihilangkannya aturan karantina bagi pelaku perjalanan luar negeri.
Akan menjadi pintu masuk bagi varian XE dan XJ ke Indonesia.
Meski begitu, dia memastikan jika nantinya varian XI dan XJ sampai masuk ke Indonesia,
Kondisinya tidak akan separah gelombang 3. Tim Liputan CNN Indonesia.